Proses uji klinis vaksin COVID-19 kembali dilanjutkan pada Jumat pagi.
Setelah sebelumnya sebanyak 21 orang telah terlebih dahulu dilakukan proses penyuntikan.
Pada 11 Agustus yang disaksikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Salah satu lokasi yang melakukan penyuntikan vaksin COVID-19.
Ialah Klinik Kesehatan Universitas Padjadjaran Bandung.
Sejak Jumat pagi, sebanyak 21 relawan sudah mendatangi klinik kesehatan Unpad.
sebelum disuntik vaksin covid sembilan belas
Relawan tetap harus menjalani tahapan pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu.
Yaitu melakukan rapid test, pemeriksaan fisik seperti pemeriksaan kesehatan mata,
Detak jantung, tensi, dan suhu tubuh.
Setelah semuanya dinyatakan sehat, barulah relawan tersebut disuntikan vaksin COVID-19.
Namun tidak semua relawan akan disuntikan vaksin asli.
Hanya 540 relawan yang akan disuntik vaksin.
Sementara sebanyak 1.080 relawan lain akan disuntik cairan placebo.
Oh, itu nggak ada yang tahu, saya juga nggak tahu, itu blinded namanya.
Kita nggak ada yang tahu apakah dia dapat vaksin atau dapat.
Placebo, nggak ada yang tahu itu.
Jadi memang acak, Bapak.
Jadi yang peneliti nggak ada yang tahu ya bahwa ini disuntik placebo atau enggak.
Mungkin tahu yang nyuntik ya, saya kurang tahu kalau gitu.
Tapi yang mencatat dan sebagainya, yang melihat reaksi suntikan pasti nggak tahu.
relawan yang telah selesai menjalani penyuntikan vaksin covid sembilan belas
Mengaku merasakan efek samping setelah penyuntikan.
Nggak khawatir sih.
Tapi sepertinya saya vaksin, sepertinya, soalnya reaksinya ada pegal sedikit.
Terus ada ngantuk, ada rasa ngantuk lemas sedikit.
Karena saya juga dulu kan waktu umroh vaksin meningitis ya sama seperti ini, rasanya juga sama.
Alhamdulillah sekarang pulang juga hasil suntik tidak merasakan apa-apa.
Nyeri pegel juga tidak, nyeri juga tidak, dan alhamdulillah mudah-mudahan ke depannya menjadi lebih baik.
Setelah menjalani tahap pertama penyuntikan vaksin,
Seluruh relawan yang telah disuntik akan kembali disuntik vaksin kedua.
2 minggu setelah penyuntikan vaksin pertama.
Kemudian seluruh relawan akan dipantau kesehatannya selama 6 bulan ke depan.
Selain di Klinik Kesehatan Unpad, penyuntikan vaksin COVID-19 juga dilakukan di 4 lokasi lain.
Yaitu di Puskesmas Dago, Puskesmas Garuda, Puskesmas Sukapakir, dan Puskesmas Ciumbuleuit.
Hingga Jumat 14 Agustus, sudah ada lebih dari 2.000 relawan mendaftar.
Dari total 1.600.
Relawan yang dibutuhkan untuk uji vaksin COVID-19.
Franky Wijaya, Kavijati, Bandung.